Lalu seperti apa situasi terkini dari Arab Saudi jelang perayaan Idul Fitri?
Sudah ada Eko Hartono, Konjen RI di Jeddah.
Selamat malam, Pak Eko.
Selamat.
Malam, Mbak Rifana.
Ya, Pak Eko, kapan pemerintah Saudi menetapkan Idul Fitri?
Apakah sudah ada pengumumannya?
Dan nantinya apakah akan tetap mengadakan sholat Idul Fitri saat di tengah pandemi tahun ini, Pak Eko?
Baik, sampai sekarang belum ada pengumuman resmi dari pemerintah Saudi.
Kapan Hari Raya Idul Fitri.
Namun kami dari KJRI memang kali ini tidak seperti biasanya.
Kalau tahun-tahun sebelumnya kita mengadakan sholat Idul Fitri bersama di komplek Wisma di sini, Wisma Konjen.
Namun kali ini kami akan mengadakan sholat Idul Fitri secara terpisah, artinya di rumah masing-masing.
Dan nanti rencananya kita akan adakan semacam takbir bersama.
Jadi secara virtual ya, semuanya secara virtual.
Begitu juga dengan tausiah Idul Fitri setelah sholat di rumah masing-masing. Oke.
Oke, Pak Eko, apakah sampai malam ini seluruh masjid di Arab Saudi ini ditutup dan tidak boleh melaksanakan sholat Id berjamaah begitu, Pak Eko?
Oh ya, bahkan bukan hanya malam ini, sejak awal bulan Ramadan itu masjid di Arab Saudi sudah ditutup semua.
Sudah lama jauh sebelumnya memang sudah ditutup.
Dan selama bulan Ramadan pun tidak dibuka.
Bahkan Masjidil Haram dan juga Masjid Nabawi itu hanya dibuka khusus untuk para petugas di sana.
Jadi memang suasana di sini sangat ketat ya, pemerintah Saudi menerapkan kebijakan yang ketat untuk membatasi pergerakan orang.
Untuk bulan Ramadan memang diperlonggar sedikit.
Jadi ada curfew mulai jam 5 sore sampai.
Jam 9 pagi.
Kecuali di Mekah dan Medina.
Nah, kalau di Mekah dan Madinah memang masih lockdown full ya.
Nah, rencananya ini bahkan mulai besok.
Mulai besok, jadi 23 sampai 27 Mei itu akan diadakan lockdown total.
Artinya apa? Artinya memang justru pada saat kesempatan orang untuk sholat berjamaah.
Sholat Id, kemudian silaturahim itu ditutup oleh Saudi.
Nah, ini untuk membatasi pergerakan virus ini.
Di lockdown total seperti itu dari tanggal 23 sampai 27, artinya semua masyarakat di Arab Saudi bisa menyelenggarakan sholat Id di rumah begitu ya?
Jadi di rumah tidak ada sholat id di masjid, kemudian apalagi di tempat terbuka seperti lapangan dan sebagainya tidak ada sama sekali.
Jadi memang full harus di rumah dan itu pun juga silaturahim tidak boleh kemudian dilakukan.
Bahkan antar keluarga.
Pak, adakah imbauan khusus dari pemerintah Arab Saudi soal tradisi Idul Fitri di sana?
Kan biasanya kalau kita lihat tahun-tahun sebelumnya perayaan Idul Fitri di Arab Saudi ini sangat meriah, semarak begitu, Pak.
Ya memang betul.
Tapi begini, ada sedikit perbedaan antara tradisi di Saudi dengan di kita atau di Asia umumnya.
Kalau di Saudi dan di beberapa negara Arab justru memang ada silaturahim, ada forum silaturahim.
Tapi biasanya dilakukan antara keluarga utama, keluarga inti.
Nah, sementara kalau kita kan ada tradisi mudik, ya, kita ketemu dengan orang tua, kemudian silaturahim dengan keluarga, dengan tetangga dan sebagainya.
Di sini tidak ada.
Jadi silaturahim hanya dilakukan secara terbatas ya di keluarga saja.
Jadi memang ada sedikit perbedaan di sini.
Pak Eko, terakhir, apakah ada imbauan kepada warga negara Indonesia di Arab Saudi?
Untuk tetap melaksanakan sholat Id di rumah saja, menghindari kontak begitu selama masa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah Arab Saudi untuk menekan angka penyebaran, Pak?
Betul, betul. Kami telah melakukan himbauan kepada masyarakat Indonesia yang ada di Arab Saudi untuk tetap mematuhi ketentuan pemerintah terkait pembatasan pergerakan ini.
Dan kemudian juga pada saat nanti sholat Id, kami menghimbau agar dilaksanakan di rumah.
Dan ini juga kami contohkan nanti di kalangan kita secara virtual ya.
Setelah sholat di Id di rumah masing-masing, kemudian takbir dan juga tausiah atau khutbah Idul Fitri itu dilaksanakan secara virtual.
Jadi kami mengharap kiranya seluruh masyarakat Indonesia di Arab Saudi untuk tetap melaksanakan salat Id di rumah masing-masing.
Terima kasih sekali Pak Eko Hartono, Konjen RI di Jeddah.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News malam hari ini.
Dan semoga sehat selalu. Selamat Idul Fitri, Pak. Terima kasih sekali waktunya.